Pak Luhut Binsar Panjaitan menulis satu artikel yang sangat kontroversial.
Kami Indonesia menyodorkan kerja sama soal nikel, tergantung pada Amerika.
Kalau Anda, sekali saya tafsirkan sedikit mengancam artikel itu.
Kalau Anda tidak mau, konsekuensinya Anda tanggung.
Karena foreign affairs itu adalah memuat hasil kajian akademik.
Sementara Pak Luhut Binsar Panjaitan bukan rektor Unwira.
Jadi pertanyaan pertama, bagaimana mungkin artikel itu tiba di Foreign Affairs, sorry, Foreign Policy,
Dan pasti akan dibaca oleh Joe Biden di dalam asumsi beliau.
Atau akan dibaca oleh investor-investor yang sedang melakukan riset tentang energi terbarukan.
Jadi bayangkan Indonesia frustrasi.
Sehingga mesti menulis paper itu.
Mungkin Pak Jokowi udah kesel karena ditipu terus oleh Elon Musk.
Maka diancam Amerika dengan pikiran yang seolah-olah akademis.
Karena ditulis di jurnal akademis.
Padahal itu adalah proposal politik.
Jadi Anda bayangkan bagaimana proyek energi Indonesia itu.
Bahkan diupayakan untuk dipamerkan, dijual murah.
Dengan artikel semacam mungkin itu artikel sponsor aja.
Atau redaksi menganggap ya muat aja lah.
Buat sekaligus nunjukin bahwa ini kebodohan Indonesia begitu tuh.
Satu waktu kita akan tahu apa motif itu.
Jadi Indonesia frustrasi karena nikelnya itu.
Di dalam penelitian dunia tinggal 8 tahun.
Semua pemain nikel berupaya untuk mengeruk lebih banyak lagi karena tahu akan habis.
Yang bertentangan dengan prinsip ekologis.
Mestinya kalau tinggal sedikit jangan lagi dieksploitasi.
Kan begitu rumus oikosnya.
Tetapi karena tadi tekanan akumulasi.
Dan keinginan Jokowi untuk punya dolar.
Memaksa kita berpikir bahwa artikel itu adalah artikel untuk membujuk investor asing masuk ke Indonesia.
Oke, itu 2 minggu yang lalu.
Seminggu yang lalu saya baca artikel di tempat lain.
Itu menerangkan bahwa Amerika sudah menemukan energi alternatif namanya sodium ion.
Dasarnya apa? Yang belajar kimia tahu sodium apa natrium? Garam.
Mesin-mesin learning machine itu yang kita sebut artificial intelligence, dia harus beroperasi 24 jam terus, dia mengkonsumsi energi banyak.
Dan supply energi paling efisien datang dari sodium ion itu.
Dan pemerintah Amerika mensponsori penelitian itu melalui APBN.
Jadi mungkin ketika Pak Luhut selesai menulis, diterbitkan, tiba-tiba artikel itu pingsan mungkin Pak Luhut.
Ya elah, ternyata Joe Biden udah bikin.
Kita tahu bahwa energi itu adalah bagian dari politik intelijen sebuah negara.
Energi itu selalu disimpan, rumusnya tuh.
Setelah selesai mungkin tinggal produksi baru dia buka.
Nah, kita nggak punya kemampuan itu.
Itu cuma bagian itu hilirisasi selesai dibikin.
Jadi terlihat bahwa persiapan politik ekologi kita dibatalkan hanya karena kecerdasan kita untuk membaca potensi negara lain melakukan riset tidak kita miliki.
Sementara orang kayak Elon Musk pasti dia punya intel ekonomi di sini untuk melihat apa yang lagi.
Kemampuan intelektual origin kita untuk menghidupkan riset.
Dan sekarang riset itu ditagih oleh seluruh dunia.
Risetnya harus mampu untuk mempertahankan the very idea of sustainable development.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.